Gua nggak mau di penjara lagi dah. Yuk kabur yuk. Ngomong-ngomong gua juga nggak mau cabut ah. Cabut.
Cabut, cabut. Terus gimana nih, udah. Hei, astagfirullahaladzim. Udah. Udah. Lu naik, lu naik. Ayo, iya, ntar gua naik dah. Gua dorong dulu dah. Eh, lu naik, naik. Woi, naik lu. Naik. Tanya-tanya dah. Coba tanya-tanya. Pok, Pok, mau nanya. Bang, lu tahu gak yang namanya Ustadz Rehan? Bang, nggak tahu, Bang. Nggak tahu ya? Kenal lu? Aduh, nggak tahu lagi. Pok mau nanya, Pok. Berapaan peyeknya? Oh, enggak, mau nanya doang. Pernah ngeliat atau sesekali lu pernah denger?
Namanya Ustadz Rehan nggak? Sorry bang, nggak tahu bang kita bang. Woi, nggak kenal. Jadi gue juga.
Udah nanya sama dia. Oh, lu udah nanya sama dia? Iya. Apa kita ke orang pintar aja kali ya? Astagfirullah.
Poi, dari mana ada kepikiran begitu?
Kan tahu, lu udah diingetin sama Ustadz Sepuh kalau kita tuh nggak boleh dalam keadaan kita buntu, dalam kita nggak tahu apa-apa, nggak tahu harus gimana.
Lagi panik, frustasi, kita nggak boleh terjerumus dengan hal-hal yang menjurus kepada kemusyrikan.
Syirik. Kagak boleh, Poi, dosa besar. Lu inget kagak? Ya gue masih inget lah, gue kan cuma ngetes lu. Siapa tahu kuping lu udah nggak berfungsi.
Udah makin lama nih urusan.
Bisa nitip odong-odong sebentar? Ya.
Ya. Mau ke WC.
Mules, Bang. Boleh.
Ngapain dititipin ke kita, makin lama nih urusan. Apa sih bantu orang?
Ah, elah tuh orang mending ke WC-nya sebentar. Kalau lama bagaimana sampai maghrib nih buka puasa di sini.
Depan odong-odong. Lu aja nyusul ke WC, siapa tahu disuruh ngebersihin WC juga.
Ilaha illallah, Rabbi poi poi.
Pak, maaf.
Pak. Eh, udah.
Bapak punya sajadah, Pak? Sajadah?
Memangnya tadi malam udah.
Sholat pakai apa?
Semalam tuh saya gelar sarung, Pak, buat alasnya, Pak.
Jam segini mau sholat apa udah ini?
Oh, saya mau sholat duha, Pak.
Ke mana saya taruh tuh, lupa saya dah.
Emangnya bapak nggak pernah sholat wajib?
Ya begini udah.
Kan lihat sendiri, saya sibuk sekali.
Banyak pesanan yang harus saya selesaikan cepat.
Tapi kalau sholat Jumat sama puasa.
Saya nggak pernah ketinggalan itu.
Memang terakhir kapan Bapak sholat selain sholat Jumat?
Kapan terakhir saya sholat?
Yaudah tuh kalau begitu.
Sholat jamaah aja sama saya.
Saya selesaikan ini dulu dah.
Duluan saja lah.
Seperti semalam saja pakai sarung itu untuk sejadah ya.
Pakai sarung lagi.
Ya udah, makasih ya, Pak.
Woi.
satu murah wp woy
gue gak mau di pinjemin lagi dah
Tadi kita dikejar-kejar sama Satpol PP.
Jadi pingsan kan temennya.
Bang, bantu teman saya, Bang.
Terima kasih banyak untuk kebaikannya.
Terima kasih juga sudah mau mampir di rumah saya.
Jadi dua-duanya 100.000 saja.
Oh, begini udah.
Saya selain usaha menjahit ini.
Juga menjalankan usaha penginapan harian.
Mubazir ada beberapa kamar kosong yang tak terpakai.
Lumayan lah duitnya udah.
Mukanya udah kayak duit.
Percaya sama gue lu.
Ini 100.000.
Waktu itu kamu lupa.
gue nggak temen nih
Gue lagi baik, gue lagi baik.
Kamu mau kamu lagi jahat?
Mendingan kamu lagi baik.
Terima kasih udah.
Silakan dilanjutkan perjalanannya.
Hitung dulu, Pak.
Kali aja lebih.
sudah cukup cukup
makasih banyak pak
aku tak mungkin kom
waktu yakin senang datang ke sana
dimitra seperti seorang orang bedroom
being confirmin dia bingungkan kapan
Ana akan pergi.
Tapi ana pasti akan kembali.
Antum sudah siapkan pakaian antum?
Lah, kenapa jadi kita juga ikutan sih, Bang Ustadz?
Iyo, bukannya udah Ustadz saja yang pergi.
Antum berdua kan asisten ana.
Jadi ke mana pun ane pergi, antum berdua harus ikut.
Lagian semua keadaan jadi begini gara-gara antum memprovokasi ana.
Cepet siapin pakaian antum. Cepet.
Sebelum tongkat ana melayang ke muka antum.
Yaudah Ustadz, yaudah Ustadz.
Berpuasa tapi tidak sholat itu ibaratkan makan tapi tidak minum.
Seperti apa coba rasanya?
Aku mau nanya, kalau misalnya sholat di ujung waktu gimana?
Misalnya mau sholat zuhur, tapi beberapa menit lagi mau sholat asar.
Sesungguhnya orang munafik menyangka dia bisa menipu Allah.
Tapi sungguh Allah lah yang menghinakan mereka.
Yaitu ketika mereka diseru untuk sholat, mereka malah bermalas-malasan.
Ampun mama e.
Aduh, mama eh, kenapa dia lagi, mama eh?
Kamu tahu tanda kiamat?
Tanda kiamat semakin jelas.
Alam yang sangat tidak ramah.
Manusia yang sangat serakah.
Tenang saja, saudaraku.
Sebelum terlambat, saudaraku.
Mendingan ale cepat.
Talapas tali dari beta pung motor tu.
Lepas tuh tali.
Ampun mama e.
Hujan, Bang Ustadz.
Kalau begini kan ajib.
Kulit Ana terlindung dari air hujan.
Dan terlindung dari sinar matahari.
Tapi kan Ambo sedang berpuasa.
Tas ambo sudah berat.
Sekarang tambah lagi tasnya udah ustadz.
Makin berat sajo.
Antum jangan bayangin besar atau berat tas yang antum bawa.
Antum bayangi besarnya pahala.
Antum melayani seorang ustadz seperti ana.
Seorang guru seperti ana.
Masih mau ngeluh antum?
Kalau anda bicara antum jangan suka selak.
Ana selesai baru antum bicara.
Bang Ustadz, tapi payungnya berat banget, Bang Ustadz.
Ane jadi capek, Bang Ustadz.
Terus aja ngeluh.
Nanti kalau ana tidak ridho sama antum.
Antum nyasar di akhirat, ana tidak akan tolongin.
Iya, kita nurut dengan udah Ustadz.
Tunduk sama ana.
Pelan-pelan, pelan-pelan ya Allah, Opi.
Ya Allah, suster, suster pelan-pelan.
Ya Allah, Opi.
Pi, bangun lu, Pi.
Ini ada kenapa ya?
Temennya kenapa, Bang?
Saya periksa ya bang ya.
Ya iyalah, lo kan dokter.
Ya kali lu tukang rujak bebek.
Periksa yang benar.
Itu.
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
ya allah opi
Sampai jumpa.